Pernyataan saya bahwa ini sudah menjadi tragedi nasional. Tentu kami sangat berduka dengan situasi ini.
Dan saya harus mempertanggungjawabkan apa yang harus saya pertanggungjawabkan.
Saya akan bertanggung jawab terhadap apa yang harus saya pertanggungjawabkan.
Proses masih berjalan dan mudah-mudahan bisa segera selesai dan tidak ada lagi kejadian-kejadian seperti ini.
Mudah-mudahan jadi pelajaran bagi kita semua, seluruh stakeholder sepak bola.